Ade sempat dibawa ke rumah sakit nggak?
Sempat dibawa ke rumah sakit.
Tadi sekalian juga sama mama. Terus tahu mama udah meninggal pas di mana? Pas di rumah sakit. Pas di rumah sakit ya?